Kasus pembunuhan berantai dengan tersangka Wowon Erawan Solihin dan Dede Solehudin masih menyisakan teka-teki.
Sejumlah kejanggalan menjadi tanda tanya di benak publik.
Terlebih warga Kampung Babakan Mande, Kelurahan Ciranjang, Cianjur, Jawa Barat yang dikagetkan dengan serial killer yang melibatkan warga kampung mereka.
Ketua RT setempat mengajak saya melihat kediaman Wowon dan Solihin, tempat kejadian perkara ditemukannya sejumlah mayat yang sudah menjadi kerangka.
Rumah pelaku ini tidak jauh dari Bapak ya?
Nggak jauh, cuma 20 meteran ya.
Ini beda satu rumah aja saya lihat di sini ya.
Inilah kediaman Solihin yang kini sudah diberi garis batas polisi.
Rumah itu kini tidak berpenghuni.
Istri dan anak Solihin dikabarkan minggat sesaat sebelum Solihin ditangkap.
Lubang kerangka yang di.
Lubang kerangkanya ini.
Di sini ada satu kerangka, ada dua mayat di sini.
Satu lubang ada dua mayat.
Lubang itu tepat berada di sisi belakang rumah Solihin yang tampak jelas dari bibir jalan.
Gundukan tanah bekas galian lubang masih berceceran di halaman.
Ajai mengaku warga kerap mendatangi Solihin untuk berobat.
Tapi Pak Solihin ini kan juga katanya bisa dipercaya oleh orang-orang, bisa punya kekuatan.
Perbuatan itu kadang-kadang ada yang sakit suka menolong.
Berjarak hanya sekitar 50 meter dari rumah Solihin,
Kediaman partner in crime-nya Wowon Erawan kini juga telah diberi garis batas polisi.
Pak Wowon, oke. Lobangnya di mana, Pak?
Ini yang ditemukan berapa banyak?
Satu orang anak umur 2 tahun di sini.
Ukuran kecil tadinya nggak ada apa-apa.
Tadinya mah. Cuma di lubang kemungkinan itu tadinya kan ada tiga disangka ada lubang di handap, di atasnya kandang ayam.
Oh, dikelabui dengan kandang ayam tadinya. Jadi warga-warga sekitar juga tidak menyangka.
Rumah ini masih dihuni istri Wowon, Iis Sugiarti, yang masih dinikahinya sejak 2004.
Kakak laki-laki Iis bernama Dedin bercerita mengenai sosok iparnya itu.
Dia orangnya baik, istilahnya meramah tamah.
Habis dia pulang kerja balik lagi ke rumah.
Ya dia istilahnya mah di apa nggak bikin ocehan-ocehan lah ke orang-orang lain.
Nggak pernah gitu ya.
Polisi secara maraton kembali memeriksa.
Bu Iis sangat kooperatif sekali, sangat membantu kami dalam memberikan informasi.
Apa saja kegiatannya Pak Wawan sehari-hari?
Jadi sangat baik dan sangat bagus.
Polisi terus mengembangkan kasus untuk memastikan apakah ada korban lain yang belum terungkap.
Roni Satria, Septiadi Pradana, Cianjur, Jawa Barat.